Korban tewas akibat banjir dan longsor di Bengkulu bertambah jadi 29 orang.
Belasan ribu warga mengungsi akibat bencana yang melanda sejumlah lokasi di Provinsi Bengkulu.
Meski banjir mulai surut, sebagian besar warga masih mengungsi karena rumahnya belum bisa ditempati.
Korban tewas akibat banjir dan tanah longsor di Bengkulu bertambah menjadi 29 orang.
Menurut Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB, Sutopo Purwonugroho,
Orang warga sempat dilaporkan hilang.
Selain merendam rumah warga, banjir di sejumlah wilayah Provinsi Bengkulu juga merusak sejumlah infrastruktur.
Di antaranya jembatan dan jalan yang tidak bisa dilalui warga maupun pengendara.
Salah satunya jembatan di Kecamatan Pondok Kelapa, Bengkulu Tengah.
Material banjir berupa kayu gelondongan menghantam jalan dan badan jembatan.
Akibatnya, pondasi jembatan bergeser sekitar 1 meter.
Serta material banjir juga menutup badan jembatan.
Ini kejadian yang luar biasa ya.
Ini jembatan ini menghubungkan Kecamatan Pondok Kelapa dengan Kecamatan Bang Haji.
Di dalam itu beberapa desa yang saat sekarang sudah terputus.
Banjir perlahan mulai surut pada Minggu malam.
Namun sebagian besar warga yang rumahnya terendam masih mengungsi.
Karena rumah mereka belum bisa ditempati sepenuhnya.
Eri Supandi, Bengkulu.